Terkait kasus biosolar bercampur air yang ditemukan di beberapa SPBU di ibu kota.
Wianda memberikan keterangan pada Senin siang di Media Center Pertamina Pusat Jakarta.
Menurut Wianda, dugaan sementara terkait maraknya biosolar bercampur air adalah.
Karena terdapat kandungan fatty acid, methyl ester ataupun juga FAME dalam biosolar.
Karena itu Pertamina langsung berkoordinasi dengan 36 SPBU terkait untuk segera menguras tangki timbun mereka.
Pihaknya juga akan mengecek ulang terhadap BBM di tangki mobil Pertamina.
Saat ini semua distribusi biosolar dihentikan untuk sementara waktu.
Sampai ada hasil penyelidikan dari pihak kepolisian.
Pihak Pertamina juga masih melakukan investigasi di Terminal BBM Plumpang terkait hal ini.
Untuk memastikan bahwa air yang terdapat pada biosolar berasal dari fame.
tetap dahulu penyaluran bbm jenis biosolar
dan juga penyaluran bbm jenis biosolar
Penyaluran BBM jenis biosolar.
Dari Terminal BBM Plumpang.
Kemudian kita meminta tadi pihak SPBU yang ada pelaporan sekitar 36 tadi.
Untuk segera menguras tangki timbun mereka.
Setelah dikuras kita kirimkan kembali yang solar murni.
Jadi tidak ada campuran FAME-nya atau bukan bio ya.
Jadi begitu kita mendapatkan laporan itu, kita tindak lanjut, kita stop biosolarnya.
Kita salurkan solarnya.